Pasca diguncang gempa magnitudo 7, aktivitas warga di kota Ternate, Maluku Utara kembali normal pada Senin pagi.
Situasi kota sudah kembali kondusif meski warga mengaku masih khawatir adanya gempa susulan.
Pusat-pusat keramaian kota Ternate seperti pasar tradisional hingga pusat perbelanjaan sudah beraktivitas seperti biasa.
Pasca diguncang gempa magnitudo 7 Senin dini hari.
Seperti di Pasar Higienis Bahari Berkesan dan pusat perbelanjaan Jatiland di pesisir kota.
Aktivitas jual beli terpantau berlangsung normal.
saya juga bingung sudah ikut ikutan lari sudah
Sempat keluar rumah, padahal di luar juga udah banyak, ada yang udah bembeng tas, lari semua. Saya juga bingung, sudah ikut-ikutan lari sudah. Cuma alhamdulillah tidak sampai setengah jam, kita sudah balik kembali ke rumah.
Warga yang sempat mengungsi di ketinggian juga telah kembali ke rumah masing-masing Senin pagi.
Warga memilih kembali untuk bekerja meski masih diliputi rasa khawatir.
Terima kasih Pak, tadi malam guncangan gempa memang sangat kuat, cukup tinggi.
Kebetulan saya di Kelurahan Ubo-Ubo, Ternate Selatan.
Sempat keluar rumah dan mengungsi ke tempat cari dataran tinggi.
Mengungsi ke kerabat keluarga yang ada di daerah pegunungan.
Sangat terasa sekali, lumayan besar sih dan agak lama sekali.
Pas jam 12 itu Tommy sempat panik juga.
Mengungsi di Tabahawa sampai Bapak Tua sana.
Jadi sempat panik juga.
Panik, panik sekali saya.
Lari keluar rumah juga ya?
Alhamdulillah sekarang sudah lumayan.
Sudah beraktivitas seperti biasa.
Sementara itu, pasca gempa magnitudo 7,
Akses transportasi laut antara Kota Ternate dan Tidore Kepulauan masih berjalan normal.
Begitu juga akses transportasi laut dari Ternate ke Halmahera juga masih tetap aman.
Sahril Abdullah, Maluku Utara.